Kita ke informasi lain, konser band rock legendaris Guns N' Roses usai digelar tak hanya tampil memukau ribuan penonton.
Axl Rose dan kawan-kawan juga sukses mewujudkan mimpi para penggemar setianya.
Salah satunya adalah pengemudi ojek online bernama Bambang.
Masih ingat dong ya kemarin ya, yang datang dari Banten bermodalkan 1 juta rupiah.
Namun ia justru dapat rejeki nomplok alias nonton gratis band idolanya.
Masih ingat dengan pengemudi ojek online bernama Bambang ini?
Rejeki memang gak akan ke mana.
Ungkapan ini sepertinya pas ditujukan untuk Bambang ya.
Datang dari Banten bermodalkan uang 1 juta rupiah.
Demi menonton band yang ia idolakan sejak duduk di bangku sekolah dasar, Bambang justru mendapatkan tiket cuma-cuma.
Dan Kamis 8 November, mimpi Bambang benar-benar menjadi kenyataan.
Usai menyaksikan penampilan Axl Rose, Slash, dan Duff McKagan, Bambang mengaku sangat kagum.
Menurutnya, meski usia para personel Guns N' Roses tak lagi muda, mereka masih memiliki performa yang sangat baik.
Kalau untuk merencanakan ini memang sudah lama banget.
Waktu Axl Rose datang itu karena tidak personil tidak komplit, saya nggak terlalu ini.
Ya udahlah, emang rezekinya saat itu belum ada. Tapi kalau yang ini saya benar-benar tabung.
Menurut tabung dan istri saya
Silahkan untuk nonton ini aja.
Ya, istri saya ridho, akhirnya saya dapat rezeki malah.
Kalau pesan sangat luar biasa lah.
Kalau untuk yang saya sangat suka gayanya Slash yang begitu menyayat gitarnya.
Terus Axl Rose juga sangat lincah masih.
Kisah Bambang sebelumnya dibagikan melalui unggahan Instagram Story milik @adatiti di sini.
Yang merupakan salah satu penumpangnya pada Kamis pagi.
Unggahan itu kemudian viral dan sampai pada salah satu akun @metajuanita.
Yang merupakan tim public relations dari konser Guns N' Roses di Jakarta.
Yang memberikan tiket gratis untuk Bambang.